Baiklah, kembali kami ajak Anda untuk ke negeri kincir angin Belanda.
Ada warga negara Indonesia di sana, ada yang namanya Sarah Tafia Muhni.
Halo, selamat apa ya, di sana lagi pagi atau malam nih?
Iya, kayaknya masih malam ya, masih party-party. Mati, Mas.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Tavi. Selamat party di sana.
Bagaimana suasana Ramadan di sana?
Selamat malam waktu Eropa dari Belanda.
Sekarang masih malam ya, jam 10, jam 10.02. Kurang lebih 5 jam perbedaan dengan waktu Indonesia Barat.
Oke, tapi suasana Ramadan di sana bagaimana? Apalagi ini kan jauh ya dari Indonesia.
Suasana Ramadan sendiri ya sebenarnya kurang kerasa ya, di sini lebih biasa-biasa aja.
Mm-mm. Nggak terlalu kerasa dan nggak ada perayaan yang besar-besaran.
Juga gitu.
Ya, yang jelas sangat amat beda jauh sih sama perayaan di Indonesia.
Jadi mungkin suasana di sana masih seperti biasa gitu.
Tapi banyak godaan gak sih, Tavi, kalau di Belanda?
Boleh ceritakan sedikit?
Pastinya ya. Seperti
Pastinya ya kalau misalkan puasa di sini bedanya adalah karena semua orang nggak semuanya puasa.
Pastinya kita minoritas di sini.
Saat kita puasa juga tidak ada perbedaan jam.
Pelajaran, nggak ada libur-libur tertentu juga.
Dan bisa dibilang malah godaannya jadi lebih banyak ya.
Karena orang-orang sekitar makan, minum, dan gak semuanya aware kalau ini bulan Ramadan.
Meskipun nggak sedikit juga yang nanya gitu, ada beberapa mungkin yang aware yang nanya.
Cuman ya memang kita nggak bisa expect semuanya tahu kita puasa dan kita menyesuaikan saja lah gitu.
Oke, Tavi ceritain sedikit dong, Tavi sendiri ini di sana ini benar-benar lagi kuliah.
Atau sedang apa dan sudah berapa lama di sana?
Ya, Tavi sendiri sekarang ini lagi menempuh program magister untuk program Sustainability Science di Universitas Maastricht di Maastricht, Belanda.
Sekarang posisinya memang sedang belajar dan sudah kurang lebih 9 bulan di sini.
Enam bulan. Berarti sampai kapan nih di sana?
Ada target nggak?
Insya Allah kalau semuanya lancar sih ingin cepat-cepat pulang setelah selesai semua dan defense dan lain-lainnya.
Mungkin sekitar bulan Agustus, Juli itu selesai.
Karena programnya hanya 1 tahun kebetulan.
Ya, tapi bagaimana pengalaman menjalankan ibadah puasa jauh dari keluarga dan juga di negara Belanda gitu ya? Amin. Hmm.
Soalnya Belanda kan kita tahu banyak sekali tempat-tempat yang tempat wisata juga begitu.
Nah, bagaimana pengalaman Anda?
Mungkin pengalamannya mungkin lebih kayak banyak yang dikangenin kali ya kalau misalkan kita bandingkan dengan di Indonesia.
Misalnya kalau sahur nih nggak ada yang bangunin, nggak ada yang teriakin dari rumah gitu ya. Iya.
Biasanya kan kalau di rumah itu mama misalkan bangunin kita tuh heboh gitu, papa bangunin gitu.
Terus sahur juga mama masakin gitu.
Kayak semua orang tuh seperti semua tuh festive gitu kalau di Indonesia kan.
Buka puasa juga di
Kita masak bareng-bareng gitu kalau di rumah kan.
Cuma kalau di sini kan memang karena dengan misalnya dengan para anak-anak PPI.
Kumpulan pelajar Indonesia di sini pun kita nggak bisa setiap saat bukber gitu kan.
Karena semua orang punya kesibukan masing-masing.
Jadi lebih banyak memang sendiri sih apa-apa.
Sahur bikin sendiri, bangun sendiri.
Misalkan di rumah saya di sini juga cuma saya doang yang berpuasa gitu.
Buka-buka juga ya sendiri.
Bener-bener kayak makan malam dan makan pagi biasa aja jadinya. Kesian.
Jadi kalau misalnya untuk.
Buka puasa ataupun sahur biasanya masak apa nih Tavi di sana?
Apalagi kan kalau sendiri yang puasa otomatis ya nggak ada yang ngebantuin.
Iya, dan bumbunya kan susah ya.
Apalagi bumbu khas Indonesia itu kan susah juga didapatkan di sana.
Tapi ya alhamdulillahnya mungkin karena Belanda juga mempunyai hubungan erat dengan Indonesia.
Jadi untuk masalah bumbu-bumbuan ini memang tidak terlalu sulit untuk ditemukan ya.
Misalnya kita bisa nemukan di supermarket lokal pun ada.
Dan juga ada di.
Juga di Oriental Market seperti itu.
Tapi memang harganya bisa dibilang fantastis buat mahasiswa.
Karena barang-barangnya barang-barang Indonesia.
Jadi memang kita harus dituntut untuk kreatif juga ya.
Dituntut kreatif, kita bisa cari-cari substitute untuk makanan-makanan yang lebih tradisional seperti.
Tapi option lain adalah kita beli makanan dari luar.
Semacam beli di warteg kali ya.
Kalau di Indonesia kayak gitu.
Yang bungkusan lah.
Iya, soalnya banyak restoran Indonesia di Belanda, Iqbal.
Jadi kalau misalnya kita lihat di mana-mana tuh banyak banget.
Kayak ada restoran Java, restoran Indonesiaku gitu banyak banget.
Tapi lagi-lagi soal harganya itu yang fantastis.
Biasanya itu gimana sih kalau restoran khas Indonesia di Belanda itu seperti apa?
Dia seperti fusion atau memang otentik rasa Indonesia banget gitu?
Ya, kebanyakan kalau untuk makanan Indonesia di Belanda itu memang fusion ya.
Sudah disesuaikan dengan lidah sini.
Jadi mau dibilang jujur banget, mau dibilang seotentik-otentik apa pun, itu tuh pasti rasanya udah rasa bule lah ya, nggak.
Nggak Indonesia sama sekali.
Menurut saya sekali lagi. Oke. Kayak gitu. Tapi.
Tapi makanan favorit Tavi sendiri yang sering dimasak apa nih?
Apa ada yang spesial nggak yang dimasak di sana?
Kecap manis, nasi.
waduh jadi lapar ya
Lapar ya.
Nih yang dimasak?
Aku sih untuk masakan-masakan yang memang nggak terlalu banyak rempah gitu masih sering masak sih seperti kayak ayam kecap, ayam mentega yang maksudnya tidak perlu banyak rempah ya. Wow, asik sekali.
Masih bisa diusahakan.
Cuma tetap kalah lah sama makanan-makanan Indo sesungguhnya yang real.
Nggak apa-apa, nanti kan Agustus nanti selesai kuliahnya, kembali lagi ke Indonesia.
Tapi kegiatan selama Ramadan di sana ada kegiatan yang khusus gak ya selain tadi kita sudah bahas kuliner?
Nah, mungkin ada kegiatan yang seperti buka puasa.
Sholat tarawih berjamaah atau gimana?
Ada banget.
Kita di sini PPI Maastricht juga memang mengadakan rawih seperti itu berjamaah, kita mengadain gitu.
Sebenarnya dari masjid terdekat di sini juga ada sholat tarawih.
Cuma kan memang jaraknya agak jauh ya sebenarnya dari pusat kota.
Jadi memang kita menginisiasi sendiri dari PPI juga untuk
sholat nih di rumah siapa gitu, sekalian bukber gitu.
Dalam beberapa hari ke depan pun kita sudah menginisiasikan juga kegiatan-kegiatan bukber seperti itu sih.
Ini menarik ya, ada masjid juga di sana.
Ini di masjidnya sendiri ada kegiatan apa?
Apakah ada di situ komunitas khusus, misalnya ada warga negara dari Indonesia ataupun dari Asia dan lain sebagainya?
Ya, untuk di masjid sendiri memang lebih campur.
Komunitasnya komunitas Muslim Internasional.
Kebanyakan dari negara-negara Afrika maupun negara-negara Timur Tengah dan juga beberapa negara Eropa lainnya.
Tapi memang nggak ada yang ngalahin kalau misalkan kita ngumpul sama orang Indonesia sendiri sih.
Jadi memang kalau misalkan lagi mau ke masjid ya ke masjid.
Tapi memang kita lebih seringnya berkumpul sama orang Indonesia dan PPI dan diaspora di sini.
Oke, berarti untuk sholat tarawihnya ini sama teman-teman juga yang dari Indonesia juga atau ke masjid biasanya?
Sekarang untuk tarawih kita lebih sering bareng di rumah salah satu pelajar sih saat ini ya.
Jadi tapi bagaimana Anda memaknai Ramadan kali ini?
Kalau misalnya kita hitung kan baru 9 bulan begitu ya di Belanda.
Nah, ini juga pertama kali merayakan Ramadan di sana.
Bagaimana Anda memaknainya?
Untuk memaknai Ramadan sendiri kali ini sih aku lebih ke berpikir kalau ternyata selama ini tuh aku take things for granted gitu loh.
Kayak di Indonesia itu apa-apa gampang kalau bulan puasa, bisa kayak mau beli takjil gitu.
Ada gitu loh, kayak kita keluar rumah aja tuh udah banyak orang takjil gorengan tuh gampang banget.
Apa pun tuh kita apa ya merasa aku tuh sangat akomodatif lah kalau di Indonesia ya.
Apa-apa. Dan orang-orang juga lingkungannya suportif, semua orang puasa, kita puasa gitu kan.
Tapi kalau di sini pastinya tidak seakomodatif itu dan tidak sesuportif itu.
Jadi makna puasa yang sebenarnya untuk menahan lapar.
Haus dan godaan-godaan itu benar-benar terasa gitu loh.
Karena kalau dibandingkan dengan di Indonesia itu masih bisa ditolerir gitu loh.
rasa-rasa lapar dan godaan-godaan itu karena semuanya berpuasa kan.
Tapi di sini jadi aku lebih levelnya lebih tinggi gitu loh.
Jadi, oh, puasa yang sebenarnya tuh seperti ini gitu ya.
Karena di sini juga lebih lama kan puasanya sekitar 15 sampai 17 jam. Ditambah dengan godaan-godaan itu.
Jadi oh ini puasa tuh sebenarnya seperti ini gitu loh, bener-bener rasanya itu seperti ini gitu loh.
Kayaknya di Jakarta kemarin kalau puasa tuh, oh ya udah gitu kan semuanya rame-rame.
Cuman di sini tuh bener-bener, oh puasa nih, gue puasa kayak gitu.
Benar-benar harus mandiri ya.
Apa yang ingin Tavi sampaikan kalau misalnya ada orang tua ataupun teman yang nonton saat ini, apa yang ingin disampaikan kepada mereka?
Disampaikan mungkin lebih ke pengen cepet-cepet pulang, pengen ketemu semuanya juga.
Sedih juga karena Lebaran pasti nggak bisa kumpul sama keluarga tahun ini karena tidak bertepatan dengan libur sekolah juga.
Ya pokoknya mau menyampaikan kayak kangen lah buat semua teman-teman dan keluarga.
Semangat ya, yang penting pendidikannya cepat selesai, cepat lagi kumpul bersama keluarga, balik lagi ke Indonesia.
Semangat, ini kayaknya kita perlu ada semangat juga dari Tavi gitu ya, Iqbal.
Betul, karena menurut informasi nih Tavi katanya bisa nyanyi ya?
Bisa nyanyi, bisa main gitar, gitar yang melodi atau bass begitu. Mungkin bisa nyanyi untuk kita, Tavi?
Iya, biar kita lebih semangat gitu ya. Aduh, nyanyi, nyanyi, nyanyi apa Ayo dong.
Apa saja yang Tavi paling sukai? Buat hiburan bagi kita semua yang sedang di Indonesia ini sedang menyantap sahur.
Kita soalnya ngelihat juga media sosial.
Iya, kita lihat media sosial dari Tavi.
Ada lagu yang enak juga itu di apa namanya didengerin.
Saya nggak tahu judulnya, tapi enak. Aduh, yang
Nih? Suaranya.
Sebait atau dua bait aja.
aduh aku bingung banget
Atau dua bait. Atau mau nyanyi.
atau mau nyanyi sama iqbal
Ini Iqbal suka nyanyi di studio.
Saya taunya, saya bisanya kasidah.
Buat teman-teman, buat masyarakat di Indonesia.
Yang jadi favorit atau jadi kenangan Tavi mungkin dengan orang tersayang, terkasih?
Jadi merinding nih, Iqbal.
Sebait atau dua bait aja, Tavi.
Mungkin lebih ke mau nyanyiin happy birthday kali ya buat kakak aku yang lagi ulang tahun.
Boleh, boleh, kita mau dengar suara Tavi. Silakan.
Untuk kakaknya Tavi dan juga mungkin untuk yang siapa pun yang lagi merayakan ulang tahun.
Banget ya, tapi lagi.
Semoga ditonton ya sama kakaknya.
Terasa banget Tavi ini lagi rindu banget sama keluarga.

Dan walaupun rindu, suaranya tetap ada Merdu, ada cengkok-cengkoknya begitu ya. Semoga. Merdu.
Wah, itu saya langsung iri pengen ikut duet gitu ya.
Pengen ikut ke Belanda juga Iqbalnya.
Baik, Tavi, Tavi, terima kasih ya sudah bisa berbincang dengan kami di pagi hari ini dan juga malam hari di Belanda.
Semoga kuliahnya juga cepat selesai.
itu yang paling penting
Terima kasih Tavi sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia Sahur Bareng.